Memasuki periode 2 pelaksanaan teks amnesti tak diserbu wajib pajak seperti pada periode pertama.
Seperti dilansir cnnindonesia.com, Direktur Jenderal Pajak Ken Dwi Jugiasteadi mengungkapkan.
Bahwa jumlah peserta program pengampunan pajak periode 2 yang terdaftar masih sangat kecil.
Meski demikian, Ken optimistis potensi wajib pajak yang ikut tax amnesty hingga program berakhir masih akan terus mengalir.
Selain itu, pelaksanaan teks amnesti belum terlalu diminati wajib pajak usaha mikro kecil dan menengah UMKM.
Selain itu, masih banyaknya pengusaha UMKM yang belum memiliki nomor pokok wajib pajak atau NPWP.
Juga menjadi perhatian bagi pemerintah.